Saat ini kita sudah terhubung dengan Kepala Kantor SAR Nias, Oktavianto.
Selamat pagi, Bapak Oktavianto.
Selamat pagi, Pak. Ya.
Bapak Oktavianto, bisa disampaikan bagaimanakah update terkini?
Pasca terjadinya gempa di sekitar wilayah Sumatera Utara.
Sedikit, kemudian juga ada bak-bak mandi itu bergoyang ya.
Dari konfirmasi dengan anggota tadi kami juga di Nias Selatan juga memang terasa semua rata.
Di sekitaran Pulau Nias ini memang rata-rata semuanya bergoyang semua.
Memang cukup lama dan cukup intens sekali masih seperti itu. Memang.
Dan juga kondisi terakhir ini setelah dinyatakan ditutup untuk jalur tsunami-nya.
Tadi ini sudah berangsur sudah mulai tidur lagi, kembali ke rumah lagi untuk warganya.
Dan tadi sempat juga di depannya ada beberapa warga yang sempat keluar juga tadi.
Memperingatkan warga lainnya untuk keluar dari rumah.
Sejauh ini apakah sudah ada informasi terkait adanya kerusakan yang terjadi di wilayah Sumatera Utara?
Ataupun juga Padang, Sumatera Barat, Bapak.
Ya, kalau dari pantauan kami sendiri di wilayah kerja kami di Nias, masuk ke wilayah Singkil.
Kemudian Semelu dan juga Sibolga Tapanuli Tengah ini sementara nihil Pak ya untuk kerusakan dan korbannya.
Namun ini sudah kami siagakan seluruh personel kami untuk mewaspadai.
Jadi saya arahkan tadi yang terdekat dengan titik gempa itu di Nias Selatan.
Dekat Gorontalo dan juga Teluk Dalam, memang kondisi air tidak surut ya.
Tidak ada ancaman tsunami sementara itu.
Baik, berarti kondisi air tidak surut.
Namun untuk proses evakuasi warga ini apakah masih terus berlanjut hingga saat ini, Bapak Oktavianto?
Ya, untuk di wilayah sendiri memang posisinya relatif aman ya Pak.
Tidak terlalu signifikan juga.
Tapi cepat warga keluar dan tidak ada peringatan tsunami juga di sini.
Mungkin daerah lain seperti Mentawai mungkin yang lebih kuat mungkin.
Getaran yang dari Padang.
Cukup jauh posisinya seperti itu.
Oh, masih cukup jauh jika dibandingkan dengan di Padang atau Sumatera Barat.
Tapi getaran gempa ini begitu terasa juga Pak di wilayah sana Pak?
Seluruh anggota saya dari di WA Group tadi sudah merasakan.
Memang udah mereport tadi juga.
Sampai mengatakan sampai 1 menit itu udah goyang semua.
Sampai keluar rumah semua sekitar itu.
Jadi memang agak-agak lebih tidak dari biasanya nih, agak lebih.
Cuma memang lumayan besar ya.
2 hari lalu sempat juga terjadi.
Gempa berkekuatan 5,9 magnitudo di wilayah Sumatera.
Maksud kami di wilayah Nias juga.
Ini juga menjadi salah satu runutan juga atau bagaimana, Pak?
Ya, kalau sejak Lebaran pertama kemarin memang kan di daerah sekitaran Siberut Mentawai itu.
Kita juga memang tidak signifikan kita rasakan.
Walaupun itu didirikan dari siang.
Tapi yang ini yang paling terasa banget ya.
Beberapa makin kelihatannya makin intens, makin meningkat.
Hingga hari ini makin apa hampir.
Dua-duanya makin naik lah magnitudenya.
Selanjutnya, apakah ada langkah-langkah antisipasi yang nantinya akan dilakukan?
Oleh pihak terkait setempat, Pak?
Ya, dari kami sendiri di Basarnas sih.
Dan juga koordinasi dengan BMKG setempat juga kita sudah cross check lagi.
Dan memastikan memang tidak ada lagi yang susulan.
Dan yang paling penting semua pos kami yang ada di beberapa titik itu.
Pastikan tidak ada lagi korban atau benda.
Tim kami sudah patroli wilayah terdekat.
Baik, berarti ini sudah melakukan persiapan, antisipasi.
Posko-posko juga sudah didirikan untuk memberikan bantuan atau pertolongan kepada warga.
Apabila memang terjadi kejadian yang mengalami luka.
Ataupun juga kerusakan-kerusakan yang berada di wilayah sana, Pak Oktavianto.
Benar seperti itu ya?
Ya, untuk sementara memang kalau untuk pos
Memang sementara belum kita dirikan, sementara ini.
Tapi kami sudah prepare.
jadi kami sudah siapkan segala macam ini untuk mungkin terjadi
Jadi nanti kita informasi, jika memang ada informasi yang
Yang perlu evakuasi bisa hubungin bahasa terdekat.
Baik, kalau boleh tahu saat ini Bapak ataupun warga setempat ini.
Masih berada di titik mana, Pak, untuk proses evakuasi sementara ini, Pak?
Apakah berada di tempat yang lebih tinggi?
Untuk sendiri sementara mereka masih di luar aja ya.
Tidak sampai dievakuasi.
Karena kan peringat-peringatannya memang tidak.
Seperti di daerah Mentawai ya.
Bagi kami di sini relatif lebih tenang dan juga.
hanya dari empat tiga jam itu sempat keluar ya
kalau di tiap tiga jam itu cukup ramai
Pagi jam 3 tadi itu cukup ramai. Ini sudah sekarang sudah pukul 5, sudah berangsur-angsur sudah kembali ke rumah semua.
Oh, ini sebagian besar sudah kembali ke rumah dan.
Tapi masih berwaspada ya Pak atau antisipasi apabila adanya gempa susulan.
Tetap.
Kita tidak menjaga kemungkinan yang terburuk lah yang terjadi nanti ke depannya.
Terima kasih Bapak Oktavianto sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Tentunya ini bisa menjadi gambaran kepada masyarakat kondisi terupdate terkini.
Di lokasi wilayah yang terdampak gempa pada pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih, selamat beraktivitas kembali Bapak.
Terima kasih banyak Pak, selamat pagi.
Gempa berkekuatan magnitudo 7,3 yang berpusat di Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Juga terasa kuat di Kota Padang, Sumatera Barat.
Akibatnya warga yang berada di pesisir pantai berusaha menjauhi bibir pantai.
Karena kekuatan gempa yang dinilai berpotensi tsunami.
Gempa magnitudo 7,3 skala Richter yang mengguncang Kepulauan Mentawai.
Ini terjadi pada pukul 3 waktu Indonesia Barat dan begitu dirasakan oleh warga.
Dan Selasa dini hari tadi, ini juga warga sempat berhamburan keluar dari rumah.
Akibat kuatnya goncangan yang dirasakan.
Tidak hanya warga yang sedang tertidur, warga yang masih beraktivitas di malam hari pun merasakan kuatnya getaran gempa.
Pantauan di sepanjang jalan utama di Kota Padang, seperti yang terjadi di kawasan Jalan Raya Andalas.
Kecamatan Padang Timur, Kota Padang.
Warga yang tinggal di sepanjang bibir pantai berusaha lari dengan menggunakan kendaraan menjauh dari daerah pesisir pantai.
Takut gelombang.
Tsunami juga melanda di Kota Padang.
Sepanjang jalan yang dilalui oleh warga juga terlihat pemilik rumah yang masih berada di luar rumah untuk bersiaga.